Meski digadang-gadang akan diusung Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Namun Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok tidak hadir di sekolah partai tersebut.
Sekolah partai yang digelar PDI Perjuangan menjadi kegiatan pelatihan bagi calon pemimpin daerah.
Yang akan maju di Pilkada serentak 2017.
Tampak hadir Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini yang menjadi narasumber di Sekolah Partai PDI Perjuangan.
Risma memaparkan kiat membangun Surabaya dengan memberdayakan partisipasi masyarakat kecil.
Sementara itu, Wakil Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful Hidayat dan Gubernur Banten Rano Karno.
Turut hadir selaku kader PDI Perjuangan.
Sementara ketidakhadiran Ahok terkait kondisi di mana dirinya bukanlah kader partai berlambang banteng itu.
Para calon kepala daerah diberi pelatihan untuk merumuskan visi misi.
Penguatan kapasitas dan integritas personal.
Serta membangun konsolidasi partai dalam menghadapi pilkada.